Saudara, rekapitulasi pemilu hari ini dimulai dengan rekapitulasi pemilihan anggota legislatif.
DPR RI Dapil Jawa Tengah 5.
Karena ada perubahan suara internal di Partai PDI Perjuangan.
Kemudian sudah selesai dan kajian ini juga merupakan hasil dari Bawaslu.
Kemudian juga tadi Ketua KPU Hasyim Asy'ari juga menyebut
Bahwa rekapitulasi hasil pemilihan anggota legislatif DPR RI Dapil Banten II.
Ini juga sudah rampung, ada perubahan suara dari internal Partai Amanat Nasional. Ketua dan anggota.
Dan kini kita akan mengikuti jalannya rekapitulasi suara tingkat nasional. KPU Republik Indonesia. Yang terhormat
Dari Provinsi Papua Pegunungan. Ketua dan anggota.
Bawaslu Provinsi Papua Pegunungan.
Yang saya hormati juga kepada
Saksi paslon nomor urut 1, 2, dan 3.
Yang saya hormati juga rekan-rekan wartawan.
Kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Karena perlindungannya kami bisa dapat hadir bersama Bapak Ibu dan pimpinan KPU RI.
Pimpinan Bawaslu RI dan partai politik di pusat.
Karena pernyataan Tuhan kami bisa hadir di sini.
Ketua KPU Provinsi Papua Pegunungan.
Kembali kami lanjutkan perbincangan bersama dengan Ketua Bawaslu periode
Saya masih bersama dengan Pak Abhan di sini.
Ini menarik ya, sudah jam 3 sore, masih ada dua provinsi lagi.
Yang kemudian masih dihitung suaranya secara nasional.
Waktunya juga lumayan mepet nih ya.
Pak, kalau kita lihat ini juga kalau Papua sebenarnya sudah pernah ikut pemilu.
Ini Papua Pegunungan kan baru kali ini begitu ya.
Kendala-kendalanya juga pastinya ada, kemudian juga bahkan sempat ricuh di Papua Pegunungan.
Kemarin juga ada sempat masalah juga di Tolikara.
Saya melihat begini, jadi kalau tidak salah KPU pernah menyampaikan bahwa.
Rekapitulasi nasional akan ditetapkan, penetapan nanti tanggal.
Kemudian mundur. Artinya ini bagaimana KPU perencanaannya.
Timeline perencanaannya saya kira ada tidak kurang profesional kalau demikian ya.
Kurang profesional kalau mengatakan bahwa sudah mengatakan tanggal 18 itu artinya sudah bisa dihitung gitu kan.
Hitung kurang ada sekian sekian, masih kurang sekian, bisa dihitung lah.
Semua bisa dihitung, semua kelihatan itu.
Harus terukur begitu ya, provinsi mana saja.
Yang kemudian akan datang paling lama rekapitulasinya.
Kerja profesional itu kan terukur, kira-kira itu kan.
Ini artinya sudah ada mitigasinya juga ada dan sebagainya.
Saya kira beberapa kali pemilu kita pengalaman soal Papua ya.
Karena soal dinamika sendiri di Papua, kemudian geografisnya juga seperti apa.
Itu harus menjadi satu pertimbangan sendiri itu kan.
Ketika kemudian tanggal 18 belum juga selesai.
Waktunya memang ini sangat mepet sekali. Sekarang jam berapa ini?
Jam 3. Nanti rehat lagi, kurang dari 3 jam lagi rehat.
Paling jam 5.30 break kan untuk maghrib.
Nanti ada tarawih dan sebagainya. Kira-kira paling cepat jam 9 mulai lagi.
Jam 9 karena tanggal 20 ya artinya jam 23.
Sebenarnya nggak bisa kita bilang kurang 9 jam lagi ya, karena nanti ada break. Kemudian.
Tidak ada 9 jam, tapi tinggal ya sekitar 6 jam lah, 6 jam, 5 jam.
Tinggal apakah dua provinsi ini kemudian rekapitulasinya akan lancar.
Atau ada beberapa syaratan keberatan kemarin ketika di tingkat provinsinya.
Kalau kemarin di tingkat rekap provinsinya masih ada catatan keberatan yang belum bisa diselesaikan di sana.
Hanya cukup persoalan keberatan hanya di tingkat KPU provinsi aja atau masih ada residu persoalan yang di tingkat kabupaten lagi.
Atau bahwa ini bahkan sampai di tingkat distrik.
Jadi Anda optimis ini akan sesuai dengan target? 04.
Saya bukan penyelenggara, jadi saya nggak bisa memberikan.
Sebagai orang yang pernah bagian dari penyelenggara pemilu.
Juga kan melihat ya kendala-kendala yang biasanya ada.
Ya, karena hanya tinggal beberapa jam saja.
Papua yang dengan segala dinamika dan sebagainya.
Harus diantisipasi adalah residu-residu yang kemungkinan belum selesai di tingkat bawah.
Belum selesai di tingkat di bawahnya, provinsi, kabupaten.
Mudah-mudahan aja kita hanya bisa mendoakan kan.
Doakan mudah-mudahan ini.
Jadi betul-betul tinggal membacakan aja ya.
Oke, kalau nanti misalnya ternyata.
Belum selesai, belum rampung dua provinsi ini.
Atau total 38 provinsi ini. Empat.
Catatan itu kan, jadi melampaui waktu gitu kan.
Jadi kalau dalam bahasa pelanggaran pemilu ini pertama.
Ada pelanggaran tata cara prosedurnya.
Kemudian mungkin kalau bisa dibawa ke.
Yang tidak bisa berkepastian waktu.
Catatan kepada penyelenggara pemilu periode ini? Satu,
Kalau catatan saya kira.
Kan beberapa kali ada putusan dari DKPP.
Bahkan sampai peringatan keras dan sebagainya kan.
Itu saya kira catatan yang bisa dilihat oleh publik itu kan.
Kalau catatan pribadi Anda, Pak Abhan? Bahwa
Catatan pribadi saya semua teman jadi.
Saya kira masalah gini.
Kalau cara pribadi, teman-teman ini semua sudah pernah pengalaman jadi penyelenggara.
Pak Hashim sudah 3 kali ya pernah menjadi bagian dari pemilihan.
Kemudian yang lain sebagian juga ada dari pernah dari Bawaslu dan sebagainya.
Mestinya mereka lebih punya kapasitas, kapabilitas. Jumlah pengguna hak pilih
Juga legitimasi penyelenggaraan pemilu ya kemudian kalau ini.
Kemudian sampai melampaui waktu ada persoalan yang kedua tadi soal legitimasinya itu kan ada.
Jadi nanti ada pintu masuk bagi pihak-pihak yang tidak puas ini kemudian mempersoalkan. 01754.
Dari penyelenggaranya, kemudian juga proses rekapitulasinya, dan juga kemudian hasil pemilu.
Melampaui batas dan sebagainya itu kan.
Mungkin soal hasilnya dan sebagainya jadi pintu masuk untuk mempersoalkan itu kan. Jumlah satu
Saya kira ya kita nanti tunggu, dan kalau memang ada pihak-pihak yang tidak puas dengan hasil rekapitulasi ini. 306.
Memang mekanismenya ada di Mahkamah Konstitusi kan itu.
Artinya akan lebih banyak dalil dalil yang bisa disampaikan oleh pihak-pihak yang tidak puas dengan ini. Data penggunaan surat suara
Soal melampaui waktu dan sebagainya itu kan. Jumlah surat suara yang diterima
Oke, kita kembali lagi, kita masih juga menghadirkan gambar dari kantor KPU RI. Cadangan 2% dari DPT.
Saudara, rekapitulasi suara tingkat nasional untuk Provinsi Papua Pegunungan baru beberapa waktu lalu dimulai. 1, 3, 3, 5.
Artinya ini hanya ada biasanya.
KPU menggelar dua panel untuk mempermudah dan juga mempercepat proses rekapitulasi suara tingkat nasional. Jumlah surat suara yang digunakan.
Masih ada dua provinsi lagi yang belum selesai proses penghitungan suaranya secara nasional. 1306.
Baru satu yang dimulai yakni Provinsi Papua Pegunungan. 740.
Di batas akhir atau hari terakhir batas waktu penghitungan suara pemilu 2024.
Kami jeda sejenak, Saudara, tetaplah bersama kami di Breaking News Kompas. Suara dikembalikan oleh pemilih.